Kalian pada ngapain sih di sini?
Tumben kamu main di sini.
Aku nggak dikasih uang, Om, sama bapak.
Om mau main PS?
Ya ndak tahu lah, wong tadi pamitnya cuma bilang main no.
Jangan-jangan main PS.
Ya ndak tahu toh, Pak.
Kamu teh kenapa?
Masya Allah, sentis, sentis.
Temen SD ku.
Tepuk kartu, kamu ikutan?
Kan kemarin udah beli banyak.
Kan semalam udah engkau ngabisin.
Ada apa tuh, Bu?
Biasanya buat opo?
Buat ngepel.
Udah.

Belum mau pulang?
Pulang. Nanti.
ah pensi mereka
Ya. Iya.
yang lama mereka kamu

Nek dihitung-hitung, lebih untung mana toh?
Jualan pagi apa jualan malam?
Ya, Bapak belum tahu, Bu.
Ya dikira-kira aja toh, Pak.
Nggak bisa, Bu. Nggak bisa dikira-kira.
Kalau itu harus hitungannya bener-bener.
Nanti Bapak buatin ya.
Wes, wes, wes, wes, nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak jadi.
Serius amat lu, Dik.
Kalau gue jantungan bagaimana?
Paling kaget, terus lewat.
Kan semua orang bakal meninggal kan, Dik?
Ntar-ntaran aja, lu aja duluan.
Ah, lu sensitif lu, kasih Naim.
Ayo. Yes, menang. Yes. Salah.
Tepuk kartu, Pak Haji. Iya.
Ntar kalau habis mainnya pindahan ya.
Iya, Pak Haji pengen beres beres warung.
Jualan makanan, jualan kolak, kopi, sama gorengan.
Kok jualan makanan? Kan ini bulan puasa.
Kan bukanya ntar kalau udah mau buka puasa.
Kan bukanya masih lama.
Iya. Kong Haji kan mau siap-siap dulu.
Tapi kita masih boleh main di sini kan?
Boleh, cuman geseran ya.
Eh, pindah yuk.
Lama-lama teuing.
Soalnya keluarnya keras.
Ulu, ulu, nggak usah diceritain begituan mah.
Tuh, kan tadi Bapak nanya.
Bapak mah nanya basa-basi.
Nggak usah diterusin atuh.
Main tak jongkok.
Kalian pada ngapain sih di sini?
Tumben kamu main di sini.
Aku nggak dikasih uang, Om, sama Bapak.
Om mau main PS?
Ya enggak tahu lah.
Jangan-jangan main PS.
Ya ndak tahu toh, Pak.
Wah, tak marahin kalau dia main PS lagi.
Ya mbok dicari sana.
Udah siang ini, Pak.
Suruh pulang aja bocahnya.
Entis berangkat ngojek dulu ya, Pak.
Iya, Bapak juga.
Bapak berangkat juga?
Ya udah tuh, Pak.
opo kalau karyateif ini bernian

Mas Pur?
Nggak dari mana-mana.
Kepo aja lu, pengen tahu urusan orang.
Habis narik jauh.
Gue tidur-tiduran di warungnya si Sodik.
Terus tidur tiduran pos ronda.
Mau ke mana, Man?
Tadinya sih mau ke rumah lu, Ndro.
Gak ada apa-apa.
Lu mau ke mana sih, Ndro?
Mau cari Bagas anak saya.
Sebelumnya. Tapi bukannya baju yang kamu pakai itu baju yang kemarin, Pur. Jorok lo, Purno. Purnomo. Makanya mandi, Mas Pur. Enak aja.
Kamu nggak ganti baju?
Apaan sih lu, Mot?
Mana udah mulai bau lagi.
Enak aja lu. Ini juga gue terpaksa. Gue belum nyuci.
Kagak. Emang ke mana?
Nah itu dia, saya belum ketemu.
Main sama siapa?
Nah, itu juga saya belum tahu.
Ya, terus mau nyarinya ke mana?
Nah, itu juga saya lagi bingung, Bang Ojak.
assalamualaikum salam ucad

ya baik apaan ucad
malan tidak peduli soni yaz
Jak. Duduk.

buat abang yang kekurangan
ya ngerti tuh